Astaga, kalau diperhatiin ternyata manis juga ya.
Gagah, keren. Beda banget sama Pak Dar.
Jadikanlah laki-laki itu imam yang baik. Tapi seandainya Mawar adalah jodoh hamba, berikan.

Supaya dia menjadi anak yang soleha. Ya pastilah, Pak. Saya kan ingin.
Rumah, semuanya bakal jatuh ke tanganku.
Bentar lagi, Pak. Sholat itu jangan ditunda-tunda. Tuh di sana ada musola tuh. Ayo sana. Oh iya. Kalau gitu saya pamit dulu, Pak. Ya, ya. Iya, saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sholat nggak penting banget. Ya, tapi demi
Nggak boleh bantuin bapak, tapi ibumu di
Kamu. Mawar, kamu itu beruntung punya ibu tiri seperti ibu.
Dia itu orangnya baik. Karena itu kamu harus nurut sama dia, patuh ya, jangan ngelawan.
Mau dibantuin, Mawar? Mas Kabil kok nggak seperti orang yang habis sholat? Tadi udah selesai sholat kok. Cuman tadi zikirnya.
Jadinya udah kering air wudunya. Oh, ya udah, nggak usah terangin panjang lebar. Mawar percaya kok sama Mas Kabil. Alhamdulillah. Ya udah, pulang, pulang, pulang sana. Ya udah. Mawar pulang dulu ya, Pak. Ya.
Mas Kabil harus konsekuen dong. Konsekuen apaan sih, ha? Iya, katanya ngedukung aku rajin.
Ngaji terus. Ya itu berarti harus ngedukung aku, ningkatin akhlak aku dong. Katanya mau berumah tangga yang
Sakinah. Dimulainya dari sekarang, Mas. Ya udah, aku cabut dulu ya.
Gara-gara pengaruh kuda.
Mawar jadi tambah susah.
Nah, yang pasti.
Lingkungan pengajian itu.
Akan memungkinkan kita.
Untuk saling menjaga satu sama lain.
Kelakuan kita akan bisa lebih terjaga gitu.
Pastinya dong, pasti, pasti.
Misalkan suatu waktu.
Ada dorongan di dalam diri kita.
Untuk melakukan sebuah tindakan.
Akan menjauhkan diri kita.
Dari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita akan mikir seribu kali lagi dong.
Untuk melakukan itu.
Jadi pengajian itu bukan sekadar.
Buat nambah ilmu aja.
Malah dijadiin tempat untuk
Cukup, Eng. Cukup. Gue belum puas, Bos. Nanti kalau dia masih bandel, kita
Habisin dia.
Maksud kalian ini.
Jangan dekatin Mawar.
Kalau lo sekali lagi deketin Mawar,
Kepala lu sasarannya.
Ternyata manis juga ya.
Beda banget sama Pak Dar.
Bu, saya masuk dulu ya.
Pak Dar sih udah mulai uzur.
Lagian jujur aja, kalau
Aku juga.
dong ke atas rumah lo
Enak banget.
Makasih ya udah nganterin tante ke pasar.
Kamu selain ganteng dan keren, ternyata kamu juga baik ya.